Wayang Jogja Night Carnival ketiga.
Sebuah event tahunan terbesar yang dimiliki kota Yogyakarta.
Menjadi bentuk perayaan Hari Jadi Kota Yogyakarta ke-200.
Yang diselenggarakan pada tanggal 7 Oktober 2000.
Beragam hiburan menarik.
Mengisi event yang paling ditunggu-tunggu oleh masyarakat Yogyakarta ini.
Event ini selain merupakan rangkaian acara Hari Ulang Tahun Kota Yogyakarta ke-200.
Merupakan kegembiraan masyarakat Kota Yogyakarta.
Dan tentunya juga menjadi salah satu daya tarik wisata yang ada di Kota Yogyakarta.
Merupakan event unggulan yang ke depan banyak dikunjungi oleh wisatawan mancanegara dan Nusantara.
Sambutan oleh Wali Kota Yogyakarta, Haryadi Suyuti.
Selamat datang di Plaza Tugu Pal Putih, Kota Yogyakarta.
Dan Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Mengawali dibukanya event wayang Jogja Night Carnival ketiga ini.
Pemukulan kempul pun menjadi tanda dibukanya perayaan hari ulang tahun ke-262 Kota Yogyakarta.
Kemeriahan Wayang Jogja Night Carnival ketiga.
Diadakan di sepanjang Jalan Sudirman, Tugu Jogja,
Hingga Jalan Margo Utomo.
di jalan jogja
Sejak pukul 6 sore hingga pukul 10 malam.
Tugu Pal Putih yang merupakan ikon dari kota Yogyakarta.
Dijadikan sebagai pusat perhelatan wayang Jogja Night Carnival ketiga ini.
Semoga acara ini bisa menghibur masyarakat.
Bisa menjadikan tuntunan dan tontonan bagi seluruh warga masyarakat.
Untuk selanjutnya kita bersama-sama membangun kota Yogyakarta. Wayang Jogja.
Pertunjukan tokoh wayang yang berbeda dari 14 kecamatan.
Yang disajikan dengan konsep street art yang menarik.
Untuk dinikmati masyarakat Yogyakarta.
Dan juga wisatawan domestik ataupun internasional.
Wonderful.
In Jogja. And this is like the best ever.
In Jogja. It's my third time here in Yogyakarta.

saya sangat teruja
Sebagai event tahunan yang selalu dinantikan oleh masyarakat,
Pemerintah Kota Yogyakarta terus melakukan inovasi.
Baik dalam konsep
Maupun kemasan acara.
Sehingga bisa menjadikan Wayang Jogja Night Carnival.
Menjadi salah satu sarana edukasi.
Selamat ulang tahun untuk Kota Jogja yang ke
262 dan semoga jaya.
Dirgahayu Kota Yogyakarta.